Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pemirsa, penggelapan pajak kendaraan senilai 2 miliar lebih.
Yang melibatkan anggota polisi Polres Samosir, Sumatera Utara berbuntut panjang.
Pasalnya oknum polisi yang nyatakan terlibat penggelapan pajak Bripka AS.
Meninggal dunia dengan kondisi ada cairan sianida di saluran pencernaannya.
Kasus penggelapan pajak kendaraan yang melibatkan oknum polisi Bripka AS.
Dan juga beberapa orang lainnya di Kabupaten Samosir kini terus didalami.
Hasil penyelidikan sementara sebanyak 300 orang menjadi korban dengan jumlah kerugian.
Mencapai 2,5 miliar rupiah.
Hal itu dijelaskan langsung dalam konferensi pers yang berlangsung pada Jumat 17 Maret lalu.
Sejauh ini 4 orang terduga pelaku telah diperiksa. Terbongkarnya kasus ini.
Setelah para korban curiga dan mendapat tagihan pajak yang tinggi.
Padahal sebelumnya telah dibayarkannya kepada Bribka AS.
Dari telepon seluler Bripka AS didapati ada komunikasi.
Dengan seorang terduga pelaku berinisial AC. Memang ada komunikasi yang intens antara yang bersangkutan dengan saudara Acong. Ada pembicaraan-pembicaraan mengenai bagaimana.
Bagaimana cara kita menipu para wajib pajak, dan itu sudah kami sita dan tentu akan kami lakukan secara digital forensik. Tentu kami akan menerapkan pasal tindak pidana pencucian uang, yaitu tindak pidana memiskinkan para pelaku kejahatan ini.
Karena ini merupakan kejahatan ekonomi yang meresahkan masyarakat yang ada di Kabupaten Samosir.